Limbah kertas dan plastik umumnya hanya dibuang.
Namun di tangan orang-orang kreatif.
Limbah kertas dan plastik dapat disulap menjadi busana yang menarik.
Puluhan busana daur ulang sampah tersebut.
Kemudian ditampilkan oleh pelajar dan warga.
Dalam fashion show unik di Klaten, Jawa Tengah pada Kamis.
Alia Kurniasari, salah seorang peserta,
Membuat kreasi busana yang berbahan dasar kertas koran.
Proses pembuatannya memakan waktu sekitar seminggu.
Ini tuh menampilkan kerajinan baju dari koran bekas.
Jadi kita memanfaatkan limbah koran-koran yang ada di sekolah.
Untuk dijadikan karya seperti ini.
Ya kadang kan korannya kayak sobek-sobek.
Selain dapat mengasah kreativitas,
Pagelaran tersebut juga menebar pesan kepedulian lingkungan.
Pesertanya ini ada 35. Ada.
Kita ada tiga kategori.
Anak-anak, dewasa, dan juga umum.
Kriteria penilaiannya kita ada cara berjalan.
Ada cara berjalan, ada ornamen apa namanya, ornamen pakaiannya, model pakaiannya.
Kemudian ada juga yang untuk kepercayaan diri.
Cara berjalan seperti apa, percaya dirinya dia seperti apa.
Layaknya model, para peserta berlenggak lenggok menampilkan karya mereka.
Dewan juri menilai mulai dari kreativitas busana,
Cara berjalan, hingga kepercayaan diri.
Jika tadi sudah ada pagelaran berbagai karya unik dari bahan daur ulang sampah.
Kini kita ke Bantul, Yogyakarta yuk.
Kenalkan, inilah Diko Andre Kurniawan.
Seorang pemuda asal Desa Srigading, Sanden, Bantul, Yogyakarta.
Yang berkreasi memanfaatkan limbah sampah plastik menjadi produk fashion.
Selama 2 tahun, Diko bereksperimen untuk menghasilkan karya yang memiliki

Sampah-sampah plastik ini ia sulap menjadi benang yang bisa ditenun dan menjadi kain tenun.
Kain tenun dari limbah plastik tersebut kemudian dijahit satu persatu hingga menjadi berbagai produk.
Seperti tas selempang, tote bag, dan tas handphone.
Kain tenun plastik ini juga bisa dikombinasikan dengan jaket dan dompet.
Dengan berbagai riset yang kita lakukan, akhirnya kita dapat merubah sampah plastik kresek itu menjadi sebuah tenun.
Terus kita inovasikan ke berbagai produk agar si sampah plastik ini dapat bermanfaat dan digunakan oleh banyak orang.
Produk-produk ini dijual mulai dari harga Rp15.000 hingga Rp100.000.
Produk kerajinan dari sampah plastik ini dipasarkan secara online maupun melalui berbagai pameran.
Selain berkontribusi pada penyelamatan lingkungan, Andri juga mampu membuat lapangan pekerjaan pada warga sekitar rumahnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.